Bahwa kita dicabut ketuan rumahan kita. Itu semua orang udah tahu.
Tinggal yang kita tunggu tindakan susulan.
Saya tentu berharap jangan sampai kita mendapatkan sanksi yang berat.
2015 kita sudah pernah mengalami itu.
Dan sebenarnya waktu itu karena FIFA menganggap pemerintah intervensi kepada federasi.
Kan itu ya yang waktu itu.
Sekarang ini lain, berbeda.
Dan saya secara pribadi ini yang sangat mengkhawatirkan.
Kita tahu kalau kita disangsi, maka kita tidak bisa bertanding di semua pertandingan yang diatur oleh FIFA.
Di dunia, Asia maupun Asia Tenggara.
Kita sudah tidak bisa lagi melaksanakan FIFA Matchday.
Yang anggota FIFA juga tidak mungkin akan datang ke sini.
Kita tidak bisa keluar.
Dan saya belum bisa membayangkan tentang kompetisi yang ada dalam negeri.
Kan ujung dari kompetisi itu terbentuknya satu tim nasional.
Nah, kalau tim nasional sudah tidak bisa berkompetisi.
Di luar negeri.
di dalam negara
Tentu kita tidak akan lakukan pembentukan timnas itu. Itu yang paling.
Tentu yang paling berat buat kita.
Kita bisa membayangkan bagaimana kalau kompetisi berhenti.
Kompetisi yang resmi itu kan harus diakui oleh FIFA dan AFC ya.
Di luar itu kan tidak.
Ya, kita akan melakukan ya pertandingan-pertandingan ya biasa.
Ya, bisa pertandingan yang tidak diakui.
Kan kita pernah mengalami itu.
Dan tentu seluruh kita di PSSI.
McDormand.
Kemudian para esko akan memikirkan langkah-langkah terbaik.
Untuk menyelamatkan sepak bola Indonesia.
Jadi kita ini sekarang sudah tidak berbicara lagi bagaimana Piala Dunia.
Tapi bagaimana menyelamatkan sepak bola Indonesia.
kira kira pak erthoyer kapan datang kembali ke indonesia